Tim Satgas Pangan Polda Jawa Timur berhasil membongkar praktek penggelonggongan sapi di Kecamatan Bagor, Kabupaten Nganjuk.
Selain mengamankan potongan daging sapi gelonggongan, polisi juga menangkap 4 karyawan dan seorang tukang jagal sapi.
Sementara pemilik rumah jagal masih diburu polisi.
Inilah satu ekor sapi gelonggongan yang telah dipotong menjadi beberapa bagian.
Yang berhasil diabadikan dengan kamera foto saat digerebek tim gabungan Satgas Pangan dan Polres Nganjuk.
Serta satu ekor sapi gelonggongan yang telah disembeli diamankan ke Mapolres Nganjuk.
Dari sebuah rumah jagal sapi di Desa Petak, Kecamatan Bagor, Kabupaten Nganjuk, Rabu dini hari.
Dalam penggerebekan, petugas mengamankan satu orang jagal sapi dan empat karyawan rumah jagal sapi.
Yaitu Saifuddin, warga Nganjuk, Joko.
Santoso dan Sutowo warga Madiun serta satu warga Kediri Mat Amin.
Bahwa sapi-sapi itu dilakukan yang namanya cara memasukkan selang ke mulutnya.
Nah, sapi-sapi ini kemudian dilakukan pemotongan di Kecamatan Bagor.
Dan saat pemotongan itu dan pemisahan bagian tubuh itulah kita melakukan penangkapan.
Saat ini polisi masih melakukan pengejaran terhadap pengelola rumah jagal berinisial C.